Terjebak kemacetan berjam-jam di jalur pantai utara Brebes Tegal, Jawa Tengah.
Puluhan mobil pemudik kehabisan bahan bakar.
Sejumlah pemudik harus berjalan kaki dan mengantre di SPBU.
Puluhan warga yang mengantre ini adalah para pemudik yang tertahan kemacetan di jalur pantai utara Brebes, Tegal, Jawa Tengah hingga Senin dini hari.
Kemacetan panjang selama berjam-jam mengakibatkan sejumlah kendaraan pemudik mogok karena kehabisan bahan bakar.
Puluhan pemudik meminjam jerigen dan berjalan kaki untuk mengantre di SPBU.
Mau ke mana ini? Dari Jakarta. Mau ke? Mau ke Solo. Memang kehabisan? Iya. Dari Brebes. Dari habis semua. Dari Jakarta mau ke Wonogiri.
Antri bensin, bensinnya kehabisan. Tadi di sana dibuang di pas pompa bensin yang keluar dari Brebes Timur. Kenapa kok dibuang, Pak? Antriannya kan saya ada di tengah-tengah, harusnya yang paling pinggir doang yang boleh.
Hingga Senin pagi, jalur Pantura Brebes Tegal masih dipadati kendaraan pemudik.
Peningkatan jumlah kendaraan diperkirakan masih akan terjadi hingga Senin sore.
Saktio Dimas, Tegal.